Pada Selasa 3 Januari 2023, pemerintah telah menetapkan tarif baru BBM non-subsidi.
Pemerintah menurunkan harga BBM jenis Pertamax dari Rp13.900 menjadi Rp12.800.
Pertamax Turbo yang semula Rp15.200 menjadi Rp14.500.
Sementara Dexlite dari Rp18.300 turun menjadi Rp16.150.
Dan Pertamina Dex dari 18.800 turun menjadi 16.750.
Turunnya harga BBM untuk semua jenis bahan bakar non-subsidi mendapatkan sambutan positif warga.
Seperti pengendara yang sedang antri BBM di salah satu SPBU di Fatmawati, Jakarta Selatan ini.
Ini meringankan untuk yang pengguna mobil dengan bensin Pertamax.
Jadi ya ini kan juga.
Karena mengikuti harga minyak dunia yang turun juga kan ya. Ya mungkin memang meringankan aja lah bagi kita semuanya lah.
Merespon penurunan harga BBM, para pemilik SPBU serentak melakukan penyesuaian untuk harga baru ini.
Seperti di salah satu di SPBU kawasan Pademangan, Jakarta Utara.
Mereka mengganti pelang harga baru dan melakukan penyetelan pada alat pengisian BBM.
Penurunan harga ini juga membuat salah satu pengendara.
Memilih untuk mengubah bahan bakar kendaraannya dari semula Pertalite menjadi Pertamax.
Sangat senang ya kalau harga bisa diturunin lagi gitu.
Kalau Bapak sendiri sering pakai Pertamax, Pak?
Saya pakai Pertamax.
Berapa, Pak, biasa sehari ngisi?
Sehari nggak tentu ya Pak ya, minimum 20.000.
Turunnya harga BBM dilakukan seiring keputusan Menteri ESDM tentang formula harga dasar BBM.
Selain itu, penurunan harga BBM.
Non subsidi juga disebabkan oleh harga minyak mentah dunia yang turun.
Tim Liputan CNN Indonesia.